Berita lain menggandeng pihak swasta, pemerintah mengklaim bakal menghemat anggaran pendapatan dan belanja negara sekitar 500 miliar hingga 1 triliun rupiah untuk sektor logistik.
Hal itu disampaikan Menteri Perhubungan Budi Karya Sumadi seperti dikutip cnnindonesia.com.
Budi Karya menjelaskan proyeksi itu bisa diperoleh jika pihak swasta dapat menjalankan urusan operasional sekitar 30 pelabuhan dan bandara komersial milik pemerintah sehingga dana APBN tidak perlu dikeluarkan.
Namun dalam 2 bulan terakhir baru sekitar 4 pelabuhan yang melakukan kerjasama dengan swasta.
Diperkirakan hingga akhir 2017 sedikitnya 15 pelabuhan dan bandara komersial bisa bekerja sama dengan swasta.
Budi Karya juga menyatakan bahwa kebijakan deregulasi melalui penerbitan paket kebijakan ekonomi sudah membuahkan hasil.
Hal ini menurut dia terlihat dari peningkatan pertumbuhan sektor kelogistikan yang bisa tumbuh 5 hingga 7% per tahun.